Kamu jangan sensitif kayak gini.
Kiki itu prihatin.
Karena umur kamu gak lama lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ipul sama Sodikin.
Katanya kamu sakit keras.
Gary, Gary tetap semangat ya.
Kamu jangan patah semangat.
Selikin sama si Ipul.
Saya minta Anda duduk, silakan.
Saudara Elsa, silakan duduk.
Silahkan untuk.
Saya melakukan itu dengan Elsa.
Beberapa bulan lalu di Serenity Hotel.
Elsa hamil.
kau saham ya
Bukan anak Ricky.
Ini gak mungkin, Ma.
Nino.
Saya minta semua tenang.
Saya minta Anda bisa mengendalikan diri Anda.
Karena Anda bisa dikenakan hukuman.
Kalau mengganggu jalannya persidangan ini.
Sidang kami tunda.
Kita mesti samperin Elsa ya.
Boleh ya.
Asal kamu harus tetap semangat ya, kamu harus berjuang ya, Gary.
Terima kasih kamu udah kirimin makanan ke Kiki.
Meskipun kamu nyebelin, sok kegantengan, berisik.
Tapi Kiki juga sedih kalau kamu meninggal.
Bukan doain, Geri.
Kamu jangan sensitif kayak gini.
Kiki itu prihatin.
Karena umur kamu gak lama lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sahabat kamu Ipul sama Sodikin.
Katanya kamu sakit keras, Geri.
Kiki tetap semangat ya.
Kamu jangan patah semangat, harus berjuang.
Bener bener nih ya.
Selikin sama siput.
Kita berdua minta maaf ya sama kalian.
Kita ngelakuin ini semua biar kalian baikan.
Iya, kalian jangan berantem terus dong.
Tapi bukan berarti ini terus habis itu Kiki nggak akan ngambek lagi ya kalau aku menyebelin.
nah gitu dong
Enak dilihatnya.
Aku masih gak nyangka Ricky.
Ricky dan Elsa mereka.
Ma, bangun, Ma.
Aku bener-bener gak nyangka.
Ricky ngelakuin itu semua.
Demi untuk menyelamatkan Elsa.
Saya udah duga ini dari awalnya.
Saya pernah bilang sama kamu kan.
Kalau hubungan Elsa dan Ricky dijalin itu bukan di masa lalu.
Kok bisa ya?
Elsa itu kan sangat mencintai Nino.
Kok dia bisa melakukan itu sama Ricky?
Udah, kamu gak usah terlalu pikirin itu ya.
Elsa udah menerima karmanya.
Dulu dia fitnah kamu selingkuh.
Sekarang Elsa yang benar-benar selingkuh dengan Ricky.
Dan semua kebohongan Elsa udah dikubas habis hari ini.